Sudah bergabung bersama kami ada Muhammad Insaf, Kapus Datin BPBD DKI Jakarta.
Selamat sore, Pak. Ya, saya dengan Muhammad Insaf. Baik. Saya Kepala Pusat Data dan Informasi BPBD.
Baik, Pak, mungkin bisa diberikan informasi kepada kami.
Sebenarnya bagaimana dengan proses evakuasi yang akan berlangsung ini, Pak?
Ya, kalau proses evakuasi tentunya masih dilakukan ya Pak pada saat ini.
Dan memang cuacanya saat ini kan memang sudah mulai mau maghrib ya.
Dan apa namanya, sudah mulai gelap.
Nah, kronologis kejadiannya itu memang awalnya itu dari air gorong-gorong yang meluap.
Sehingga tembok sekolah madrasah negeri 19 Jakarta itu roboh.
Dan ini menimpa data dari data yang masuk ke kami, itu ada korban 6 orang sih, 6 orang siswa.
Orang meninggal dunia, satu orang luka-luka, dan dua orang pingsan.
Adapun data korban yang meninggal yaitu adalah Dika kelas 8, Dendis kelas 8, Adnan E kelas
8. Untuk korban luka itu terdata dengan nama Aditya Dava Lutfi, kelas 8 juga.
Dan korban pingsan ada dua orang yang dibawa ke rumah sakit Prikasih.
Itu dengan nama Nijrira kelas 9 dan Nabila Ika kelas 9 juga.
Jadi yang korban itu adalah kelas 8 dan kelas 9.
Baik, Pak Insyaf, berarti memang ini kan sebelumnya BMKG juga sudah menjelaskan bahwa cuaca buruk akan terjadi di Jakarta pada pekan ini begitu ya.
Apakah informasi ini juga sudah diberikan kepada sekolah-sekolah yang memang lokasinya cukup rawan begitu?
Jadi kami di Pusat Data Informasi itu sudah menginformasikan data dari BMKG.
Informasi dari BMKG bahwa akan ada cuaca ekstrim dari tanggal 2 sampai dengan
Tanggal 8 Oktober ini.
Dan itu sudah kami informasikan melalui kanal kanal media sosial kita juga.
Baik melalui web kita, kemudian Instagram, Twitter, dan lain sebagainya.
Tentunya hal ini bisa juga dari masyarakat itu bisa langsung melihat.
Baik untuk perangkat daerah dan lain sebagainya.
Dan memang sebetulnya antisipasi sudah dilakukan.
Namun hal ini kita tidak tahu ya bahwa ternyata pada hari ini hujan cukup deras sekali.
Dan menggenangi wilayah Cilandak.
Sehingga pada saat hujan deras itu air meluap, Pak.
Dan seperti kenyataannya memang terjadi musibah seperti ini gitu.
Dan memang informasi dari BMKG selalu kita sampaikan, Pak.
Apa pun bentuknya, peringatan dini selalu kita sampaikan melalui kanal-kanal kita.
Peringatan dini cuaca dan lain sebagainya.
Dan ini mudah sekali untuk diakses sih sebetulnya.
Oke, baik. Melihat lokasi MTSN 19 di Pondok Labu,
Apakah memang ini lokasi yang rawan banjir begitu, Pak?
Ya sih memang itu di antaranya memang kalau daerah Cilandak memang apa namanya termasuk.
Daerah yang cukup lumayan ada banjir di situ, Pak.
Oke baik, 2 hari lalu kan juga Jakarta direndam banjir begitu ya.
Terendam banjir, betul.
Antisipasinya sebenarnya apa yang sudah dilakukan?
Sejak dari Selasa, Rabu sampai dengan hari ini Kamis.
Ternyata terjadi banjir lagi di beberapa lokasi di DKI Jakarta.
Pak Insyaf, Anda bisa mendengar saya?
Sebetulnya upaya sudah.
Kita lakukan yang pertama dengan menginformasikan kepada perangkat-perangkat daerah ya Pak.
Tentunya seperti Dinas Tata Air dan lain sebagainya sudah mengerahkan pompa mobil.
Dan juga damkar juga mengerahkan pompa-pompa penyedotnya di semua titik-titik yang memang.
Bahwa memang proses evakuasi rencananya masih akan terus dilakukan.
Meskipun hari gelap dan listrik sudah padam di sana.
Petugas tadi terlihat seperti menghitung skenario apa yang akan mereka lakukan.
Ketika memang hari sudah gelap, tidak ada listrik di sana.
Dan tadi informasi yang kami dapatkan bahwa memang proses evakuasi akan dilakukan.
Dan juga diselesaikan pada hari ini dan mereka sedang memperhitungkan.
Skenario apa yang akan dilakukan untuk mengangkat tembok yang roboh?
Karena sampai dengan saat ini masih belum ada informasi apa yang ada di balik tembok ini.
Dan kami juga sudah kembali terhubung dengan Muhammad Insyaf dari BPBD DKI Jakarta.
Pak Insyaf, melihat bagaimana kondisi terkini.
Apakah memang evakuasi akan bisa diselesaikan pada malam ini?
Saya karena ini kan dari tim gabungan ya Pak, ada dari Damkar dan tim yang lainnya.
Karena memang ini ada alat berat yang sulit untuk diangkat ya Pak di lapangan.
Diupayakan sih memang hari ini terus dilakukan untuk pengangkatan tembok.
Yang menutupi halaman sekolah itu. Gitu.
Oke, dari gambar yang kami lihat saat ini,
Tidak terlihat adanya alat berat di sana.
Apakah memang ada mengalami kesulitan untuk akses membawa alat berat di sana atau seperti apa?
Kemungkinan ini masih dalam proses ya Pak.
Masih dalam proses menuju ke lokasi karena memang begitu dilihat temboknya sangat berat.
Sehingga diperlukan alat berat untuk ada di lokasi.
Dan ini sedang diupayakan oleh tim gabungan yang ada di lokasi, Pak.
berarti alat berat di lokasi ini tidak terlihat ada di temboknya
Sedang dalam perjalanan menuju ke sana untuk
Ya, ini diupayakan Pak untuk hari ini bisa diselesaikan semuanya.
Dan mudah-mudahan tim gabungan bisa menyelesaikannya dengan baik, Pak.
Skenario ini seperti apa?
Apakah memang akan menyedot air dulu keluar, baru mengangkat dengan alat berat temboknya?
Atau seperti apa?
Ya, tentunya ini harus disedot dulu, Pak.
Ini kan dari Damkar juga sudah melakukan penyedotan dari sejak tadi.
Hujan ya Pak dan banjir.
Juga Dinas Tata Air juga sudah hadir di sana.
Tim BPBD juga sudah dikerahkan.
Sehingga mudah-mudahan tim gabungan ini bisa melaksanakan tugasnya dengan baik.
Dan hal ini bisa kita bisa sama-sama melihat upaya-upaya penyelamatan yang lebih baik lagi gitu, Pak.
Bagaimana perakiraan cuaca di lokasi pada saat ini?
Dan juga ke depannya.
Pak Insyaf?
Iya, kalau perkiraan cuaca memang sampai tanggal 8, Pak.
Dari informasi dari BMKG.
Bahwa cuaca ekstrim itu akan terjadi dari tanggal 2 sampai tanggal 8.
Sehingga harus sudah diantisipasi untuk keadaan-keadaan yang berikutnya sampai tanggal 8.
Oke, saat ini kan tidak sedang hujan di sana begitu ya.
Apakah malam ini juga akan kembali hujan di lokasi?
Prediksi cuaca sih memang sampai dengan.
Memang potensinya hujan ringan sampai sedang, Pak.
Mudah-mudahan cuaca sudah bisa membaik pada malam hari ini, Pak.
Baik, tentu harapan kami tidak kembali hujan pada malam ini supaya tidak mengganggu proses. Kita sama.

Karena kalau prediksi kan belum tentu juga.
Nantinya kita kenyataannya karena semuanya alam yang memang Tuhan yang lebih berkuasa.
Upaya-upaya tetap harus dilakukan dengan prediksi cuaca yang sudah disampaikan oleh BMKG.
Satu lagi mungkin Pak, antisipasinya seperti apa ketika memang nanti terjadi hujan begitu?
Dan alat berat dalam perjalanan menuju ke sana.
Ya, antisipasinya kan memang yang pertama adalah kami menyiagakan personil-personil di lapangan, Pak.
Tim gabungan yang tetap bekerja sampai dengan ini masalah ini bisa diselesaikan.
Apabila air sudah surut, itu akan lebih memudahkan untuk proses evakuasi temboknya gitu. Dan juga kita bisa melihat apa namanya, apa sih yang ada di bawah temboknya itu gitu, Pak.
Kami di sini juga membantu bersama-sama berdoa supaya proses evakuasi juga bisa cepat selesai begitu ya.
amin ya allah
Baik, terima kasih Muhammad Insyaf, Kapus Datin BPBD DKI Jakarta sudah bergabung bersama kami sore ini.
Baik, makasih Pak.